Sudah bekerja di kita hampir 3 tahun lebih. Kontraknya akan berakhir Desember ini.
Nah, tentu waktu itu dikontrak karena U20. Artinya apa?
Karena U20 sudah tidak ada, berarti kan kita harus memperbaiki kontrak.
Melihat targetnya, dan saya rasa saya punya hubungan yang baik dengan STY. Ya.
Saya berharap kita ada titik temu, ya, ini ada kejuaraan AFC yang ada di Qatar.
Rencana drawing kapan ya?
Saya juga lupa, ya ada drawing Mei, dan itu kan nanti bermain di bulan Januari.
Artinya apa? Kan ini overlapping. Nah, kita harus duduk dong, targetnya apa?